Dan sekarang kita beralih ke informasi lain, informasi yang sangat memprihatinkan mungkin ya.
Karena memang seorang pemulung di Karanganyar yang diduga kuat melakukan kekerasan seksual.
Terhadap 16 anak berusia 8 hingga 10 tahun akhirnya ditangkap polisi.
Ya, tertangkapnya pelaku tidak terlepas dari laporan seorang murid terhadap gurunya di sekolah.
Yang kemudian dilaporkan orang tua korban ke polisi.
Tersangka berinisial F tak berkutik saat ditangkap tim Reskrim Polres Karanganyar di rumahnya di Karanganyar, Jawa Tengah.
Ia ditangkap setelah seorang murid sekolah dasar bercerita kepada gurunya telah disodomi F.
Guru itu kemudian menceritakan kepada orang tua dan orang tua melapor ke Satuan Reserse Kriminal Polres Karanganyar.
Petugas melakukan penyidikan dan berhasil menangkap tersangka pada Rabu 15 Maret lalu.
Dalam pemeriksaan, F mengaku telah menodai 16 anak-anak tetangga.
Tersangka telah mengakui telah melakukan kegiatan yang sama.
Melakukan persetubuhan, ulangi pencabulan terhadap anak di bawah umur maupun sodomi terhadap 15 korban lainnya.
Yang dilakukannya mulai tahun 2003 hingga tahun 2016.
Sebelum beraksi, F biasanya membujuk korbannya dengan halus.
Bila korban menolak, pelaku menggunakan kekerasan dan menarik baju korban.
Terobsesi untuk itu, karena pernah menjadi korban.
Korban juga diancam biar nggak ter.
Setelah kamu kasih uang kan kamu ancam kan?
Nggak ceritakan.
Cuma buat jajan.
Ini buat jajan gitu.
Atas perbuatannya, pelaku dijerat Undang-Undang Perlindungan Anak dengan ancaman lebih 15 tahun penjara.
Kartika Bagus, Karanganyar.